Jadi si Aida tetangga sebelah itu
Tunangan cucunya si Bularas.
Tahu nggak sih kamu?
Tuh anak nyebelin banget.
Tadi dia nabrak tas tante.
Udah gitu baju tante diinjek-injek sama dia.
Kalau memang benar itu Aida, biarin dipites sama tante.
Tante Aida paling juga nggak sengaja.
Belain si Aida melulu.
Aku baru dapat kabar baik dari Indira.
Mamanya Aida meninggal, Pa.
Ibunya Aida itu.
Katanya baru meninggal.
Dan waktu itu aku lihat Lila.
Di dekat sana.
Lalu korban kecelakaan itu.
Katanya juga meninggal.
Lila itu memang.
Sama sekali nggak mungkin.
Siapa tahu ibunya Aida itu meninggal karena sakit.
Bukan karena kecelakaan.
Di sini. Kalau gitu ibu belum pulang dong. Emangnya ibu kamu ke mana? Tadi kata teman aku, ibu nyariin.
Aku ke rumah sakit. Tapi begitu aku cari-cari, ibu nggak ada. Aku pikir ibu ke sini.
Udahlah, paling ibu kamu juga mampir ke mana. Bawain tas tante ya.
Jadi si Aida tetangga sebelah itu tunangan cucunya si Bularas. Tahu nggak sih kamu, tuh
Anak nyebelin banget. Tadi dia nabrak tas tante, udah gitu baju tante diinjek-injek sama dia. Kalau
Memang benar itu Aida, biarin dipites sama Tante. Tante Aida paling juga nggak sengaja.
Kenapa sih, San, kamu nih belain si Aida melulu? Bukan gitu, Tante. Aida emang anaknya tuh dia.
Ini siapa, Sam?

Tante, itu Tania.
aku harus deketi dia selain
aku harus deketi dia selain kamu bisa bales dendam atas kematian bapak
Harus deketin dia selain
Kamu bisa balas dendam atas kematian bapak.
Kamu juga bisa dapetin.

Harta bukan tujuan aku.

Aku nggak mau bahas masalah ini.
Aku tungguin ibu dulu di luar.
Aku harus dukung Dara untuk mendekatkan Aksan sama gadis ini.
Kalau Aksan dekat sama dia.
Aku kan bisa kecipratan hartanya.
Dan aku bisa bebas dari semua hutang-hutangku.
Aduh, kasihan banget ya Aida.
Gara-gara kecelakaan itu.
Ibunya meninggal dan sekarang bapaknya lumpuh.
Aku harus berani.
Aku harus mengakui semua kesalahanku.
Karena aku sudah menyebabkan istrinya.
Meninggal dan menyebabkan dia cacat.

Ibu titip Aida ya.
Bapak sayangi dia.
Walaupun Aida bukan anak kandung Bapak.
Apa aku masih sanggup menjaga Aida?
Dengan keadaanku yang seperti ini.
Aku nggak boleh putus asa begini.
Justru aku harus kuat.
Agar aku bisa menjaga Aida.
Aku pasti bisa. Meskipun sekarang kakiku cacat.
Jangan-jangan dia mau bunuh diri.
Ya Allah, Pak.
Pak.
Pak, saya mohon, Bapak jangan bunuh diri.
Bapak jangan menambah perasaan bersalah saya, Pak.
Siapa, Bu, yang mau bunuh diri?
Tidak akan bunuh diri kok.
Tadi ibu bilang.
Saya akan menambah.
Rasa bersalah ibu.
Tadi saya pikir Bapak akan meloncat dari balkon.
Karena saya tahu dari anak saya Indira.
Kalau istri Bapak sudah meninggal.
Bapak sekarang dalam keadaan.
Kematiannya.
Saya.
Tahu sayang.

Syukurlah kalau begitu, Pak.
Agar saya harus menjaga anak saya, Aida.
Syukurlah kalau begitu, Pak.
Ibu belum menjawab pertanyaan saya.
Tadi ibu bilang kalau saya ini.
Akan menambah masalah buat ibu.
Aku harus mengaku sekarang.
Aku nggak boleh menghindar lagi.
Pak, sebenarnya saya.
Pak Firman, ini ada dari pihak kepolisian.
Ingin meminta keterangan dari Bapak.
Soal peristiwa tabrak lari yang menimpa Bapak dan almarhum.
Dokter bilang kondisi Bapak sudah lebih tenang.
Jadi sudah bisa dimintai keterangan.
Kami sudah melakukan penyelidikan, Pak Firman.
Dan kami terus akan mengusut kasus ini hingga tuntas.
Agar si pelaku tabrak lari bisa ditemukan dan ditindak sesuai hukum.
Karena dia telah menyebabkan nyawa satu orang meninggal, Pak.
Dia bisa dijerat dengan pasal menghilangkan nyawa orang, Pak.
Dan kami telah berhasil menanyakan keterangan ke beberapa orang saksi di lokasi, Pak.
Tapi tidak ada yang sempat melihat nomor polisi mobil itu, Pak.
Apa Pak Firman sendiri tidak melihat?
Nomor polisi dari mobil tersebut, Pak.
Aku nggak mau di penjara.
Aku takut, ya Allah.
Aku harus bagaimana?
Kejadiannya itu sangat cepat sekali, Pak.
Tidak sempat melihat nomor polisinya.
Aku

dari dukungan my secret to my chic